Tidak sedikit orang yang mengalami keletihan mental atau burnout selama pandemi.
Baik tenaga kesehatan maupun masyarakat umum seperti saya bisa mengalami hal ini.
Survei program studi Magister Kedokteran Kerja FKUI tahun 2000.
Ada 1.461 dokter yang menjadi responden survei mengalami burnout.
Apa saja kemudian gejala burnout? Kita lihat dari data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan lihat sebelum kita membicarakan soal gejala burnout, kita akan ketahui dulu apa itu burnout.
Burnout atau kelelahan mental adalah kondisi di mana tubuh kita mengalami kelelahan emosional dan fisik.
Karena stres berlebihan dan berkepanjangan.
Penyakit ini diakibatkan respon kronik terhadap stresor atau konflik di tempat kerja.
Tidak hanya tenaga medis ya, setahun pandemi melanda kondisi ini.
Juga dialami oleh masyarakat umum.
Dan ini ada pakar kesehatan di Open University Inggris, Rajvinder Samra.
Mengungkapkan bahwa burnout yang berlangsung lama bisa memengaruhi sistem hormon.
Dan juga kardiovaskular.
Nah, itu tadi apa itu burnout. Kemudian selanjutnya kita akan lihat.
Gejalanya.
Gejalanya ada sejumlah gejala yang mungkin Anda rasakan saat ini.
Ini ada 4 gejala yang sudah dihimpun oleh tim Litbang Cnn Indonesia.
Yang pertama adalah mudah cemas.
Mudah cemas ini muncul ketika kita mengalami burnout.
Kita kadang-kadang tidak bisa menyadari bahwa cepat cemas ini membuat kita kemudian jadi berpikir yang macam-macam.
Atau menjadi insecure begitu?
Kadang-kadang kita tidak tahu bahwa itu adalah gejala.
Dari burnout.
Kemudian abai terhadap kebersihan diri sendiri.
Apalagi dalam konteks pandemi COVID-19, kebersihan terhadap diri sendiri ini penting.
Kita lihat di sini ada manusia yang melepas maskernya ketika berada di kerumunan.
Kalau Anda suka pergi ke pasar atau ke tempat-tempat umum.
Kadang-kadang Anda melihat orang-orang, bahkan Anda sendiri kadang-kadang lelah menggunakan masker.
Atau menerapkan protokol kesehatan untuk bisa mengurangi penularan COVID-19.
Nah, ini bisa menjadi salah satu.
Gejala dari burnout.
Berikutnya, ini adalah mengisolasi diri sendiri.
Ini karena sudah merasa tertekan sehingga mengisolasi diri sendiri.
Yang terakhir ini adalah mudah menyalahkan orang lain.
Jadi kita sering berantem, sering berkonflik.
Mungkin tidak hanya dengan teman kerja, tapi juga mungkin dengan keluarga.
Itu tadi adalah gejala-gejala dan apa itu sebenarnya burnout yang bisa saja kita alami sehari-hari.